Sepak bola merupakan salah satu olahraga populer di Indonesia.
Namun sayangnya masih minim prestasi membanggakan tingkat dunia dari cabang olahraga ini.
Salah satu penyebabnya adalah mandeknya pembinaan sepak bola sejak usia dini.
Menjadi pemain sepak bola kelas dunia merupakan mimpi besar ratusan anak-anak berbakat ini.
Mereka dengan tekun berlatih setiap hari demi menjadi atlet sepak bola.
Hasilnya mulai terlihat.
Mereka mampu menyisihkan puluhan ribu anak-anak berbakat lain dari seluruh penjuru negeri.
Hingga bisa lolos ke babak putaran final kompetisi sepak bola anak usia dini.
Yang berlangsung Sabtu 27 Juli 2019 di Gor Sumantri Brojonegoro, Jakarta Selatan.
Nantinya dua pemenang kompetisi ini akan kembali bertanding.
Memperebutkan tiket ke final Piala Dunia usia dini di Barcelona, Spanyol.
Tidak hanya berkompetisi, di sini anak-anak juga bisa berpartisipasi dalam coaching klinik.
Untuk membantu pembentukan karakter dan pengembangan kemampuan anak-anak.
Kompetisi ini sudah bergulir sejak 2000.
Finalis yang berlaga di babak final nasional sebelumnya telah mengungguli lebih dari 73.000 anak lainnya.
Dari Sabang sampai Merauke pada babak penyisihan regional.
Selain itu, kompetisi ini telah melahirkan beberapa pemain timnas seperti Evan Dimas, Andik Vermansyah, dan Paulo Sitanggang.
Jimmy Chandra, Jakarta.